Mantan Gubernur Sumatera Selatan dua periode Alex Noerdin divonis 12 tahun penjara dan denda 1 miliar rupiah oleh Hakim Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Palembang. Dia terbukti secara sah dan meyakinkan melakukan tindak pidana korupsi secara bersama-sama dan dana hibah pembangunan Masjid Sriwijaya dan dana pembelian gas bumi oleh BUMD. Vonis yang dijatuhkan oleh Majelis Hakim Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Palembang pada sidang
Yang berlangsung Rabu malam itu lebih rendah dari tuntutan jaksa yang menuntut pidana penjara selama 20 tahun.
Alex Noerdin dijatuhi vonis untuk dua kasus tindak pidana korupsi yang didakwakan kepadanya.
Yakni dugaan korupsi pembelian gas bumi oleh badan usaha milik daerah.
Serta dugaan korupsi pembangunan Masjid Sriwijaya.
Majelis hakim juga menjatuhkan hukuman denda senilai 1 miliar rupiah.
Kepada Gubernur Sumsel periode 2008 hingga 2018 itu.
Namun, majelis hakim tidak menjatuhkan pidana penggantian kerugian negara.
Bahkan hakim memerintahkan kepada jaksa untuk secepatnya membuka blokir rekening milik Alex Noerdin.
Karena tidak ditemukan adanya aliran dana korupsi yang masuk ke rekening Alex Noerdin.
Dalam sidang yang dihadiri oleh terdakwa Alex Noerdin secara virtual dari Rutan Kelas 1 Pakjo Palembang itu,
Majelis hakim juga memerintahkan jaksa untuk mengembalikan semua harta kekayaan.
Alex yang disita.
Hakim menyatakan kebijakan yang diambil oleh Alex Noerdin lah yang menyebabkan pihak lain.
Berkesempatan untuk memperkaya diri.
Adapun tiga terdakwa lain adalah Mudai Madang, Caca Isa Saleh Sadikin, dan Ayaniarsyah Hasan.
Atas vonis yang dijatuhkan padanya, Alex Noerdin langsung menyatakan banding.
Terdakwa Alex Noerdin tidak dikenakan uang pengganti. Dalam pengertian bahwa beliau
Tidak.
Ada mendapatkan sepeser pun mengenai uang yang dituduhkan sebagai kerugian keuangan negara. Ya.
Itu sebenarnya ekuivalen atau aksiomanya jikalau dia tidak terbukti menerima uang.
Itu sebenarnya bahasa lain tidak terbukti melakukan perbuatan melawan hukum.
Karena antara perbuatan melawan hukum dengan penerimaan atau kerugian keuangan negara.
Itu sifatnya hubungan kausalitas.